Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Berburu kuliner di Jakarta dapat dilakukan dengan menggunakan transportasi publik seperti Transjakarta.
Rute bus andalan ibu kota ini melintasi hampir penjuru daerah Jakarta.
Dan berikut ini adalah referensi makanan siang yang ingin untuk Anda yang ingin mencari tempat makan yang lokasinya ini tidak jauh dari halte Transjakarta.
Informasi ini juga akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Tahun beroperasi, Transjakarta telah menjadi moda transportasi publik pendukung aktivitas warga Jakarta.
Laman cnnindonesia.com menulis jumlah penumpang Transjakarta saat perluasan ganjil genap September lalu tembus 892 ribu orang dalam satu hari.
Saat ini tersedia 260 halte pemberhentian bus Transjakarta yang tersebar di 13 koridor di seluruh penjuru daerah ibu kota.
Rute-rute tersebut mencakup hingga 60% area Jakarta dan sekitarnya.
Di beberapa halte Transjakarta juga dekat dengan sentra kuliner, salah satunya di sekitar halte Transjakarta Glodok.
Berada di Jalan Gajah Mada, halte Glodok dilalui oleh Transjakarta Koridor 1 rute Blok M Kota.
Dari halte ini saya berjalan kaki selama 5 menit arah utara ke Jalan Pintu Besar Selatan.
Keistimewaan kuah santan racikan karilam jadi pilihan kulineran saya.
Kedai makan yang buka sejak tahun 1973 ini populer akan penganan khas Medan.
Suiran daging ayam kampung yang lembut dan bumbunya yang meresap sampai ke bagian daging terdalamnya jadi incaran konsumen.
Udah dipotong, langsung dimasak.
Ya biasa kalau masak ayam kan 1 jam, gitu aja.
Kalau bumbu basahnya kita tumbuk sendiri.
Bukan di pasar beli yang udah jadi, bukan.
Rasanya enak, gurih, plus ada rasa pedas-pedas sedikit.
Nah, yang paling saya suka ini adalah potongan daging.
Lihat dong ukurannya.
Jadi ini adalah kari lam.
Daging sapi, kentang, bihun, dikasih kuah kari kuning.
Dan rasanya enak dan juga cukup mengenyangkan.
Jadi buat Anda yang ingin mencoba karilam ini, bisa turun di halte Transjakarta.
Koridor 1 rute Blok M Kota dapat mengantar penumpang ke halte Transjakarta Sarinah.
Ada dua pilihan.
Pilihan tempat jika ingin berburu kuliner di sekitar halte Transjakarta yang terletak di pusat Jakarta ini.
Arah Tanah Abang atau Jalan Sabang.
Saya memilih Jalan Agus Salim atau populer dengan nama Jalan Sabang karena letaknya paling dekat dengan halte.
Di sini pun berderet kedai makanan yang bisa jadi pilihan untuk makan siang.
Kebetulan emang langganan saya di sini.
Jadi kalau setiap hari Minggu, kalau kita lewatin daerah sini sama teman-teman UCF.
Dia biasanya lewat sini dulu.
Kedai makan nasi gandul jadi tempat makan pilihan saya di sini.
Nasi khas Pati, Jawa Tengah ini beralaskan piring dan daun pisang.
Bahan utama nasi berkuah encer ini adalah potongan daging sapi tipis dan bawang putih goreng.
Kalau yang ini yang lagi saya makan namanya nasi gandul.
Makanan khas Kota Pati, Jawa Tengah.
Jadi nasi gandul ini kalau bicara tentang rasanya, dia tuh rasanya mirip seperti rasa rawon dan juga rasa gulai.
Tapi rasanya lebih cenderung ke arah manis.
Dan yang uniknya lagi dari nasi gandul ini adalah dia pakai daun pisang.
Karena daun pisang ini supaya bisa aromanya tuh nyatu sama makanannya.
Saya lanjut kulineran di dekat halte Transjakarta Koridor 13 rute Ciledug Tendean.
Jalan kaki sekitar 3 menit dari halte Mayestik, saya menemukan penjual es dawet.
Yang lokasinya berada di depan Pasar Mayestik.
Berbeda dengan es dawet lainnya.
Dalam gelas juga ditambahkan ketan hitam, alpukat, gula merah, susu, dan es serut.
Hanya Rp10.000, minuman dingin siap menyegarkan kerongkongan kala matahari sedang terik-teriknya.
Nah, sudah tahu tempat makan mana yang jadi destinasi kulineran Anda di Jakarta?
Agar tidak salah memilih koridor dan halte pemberhentian bus.
Pastikan Anda melakukan cek jalur tujuan terlebih dahulu di website resmi Transjakarta atau pelang rute yang ada di halte.
Serta pastikan saldo dalam uang elektronik Anda cukup untuk mengakses Transjakarta.
Selamat berburu kuliner.
Tim Liputan CNN Indonesia.